Dunia pendidikan kembali dihebohkan dengan gambar sampul.
Dua lembar kerja siswa yang dianggap bermuatan pornografi dan tidak pantas.
Dalam LKS itu terpajang anak setengah telanjang membawa bendera merah putih.
Serta lambang burung Garuda yang tidak dalam posisi tegak.
Lembar kerja siswa LKS tersebut ditemukan di SMK Islam Walisongo,
Di sampul masing-masing LKS mata pelajaran kewarganegaraan itu
Terdapat gambar seorang anak dengan hanya memakai celana dalam.
Memegang bendera merah putih.
Sementara di sampul LKS untuk kelas 11 terpampang lambang negara burung Garuda.
Dengan posisi tidak tegak dan sayap yang tak seimbang.
Menurut kepala sekolah, LKS tersebut diprotes oleh siswa.
Pihak sekolah juga telah melaporkannya ke Musyawarah Kerja.
Kepala sekolah, namun hingga kini belum ada tanggapan.
Ada laporan dari guru kewarganegaraan ke saya.
Terus saya tanggapi, kita lapor ke grup MKKS kok nggak ada tanggapan.
Yang jelas kan saya nggak setuju sekali kalau ada burung Garuda.
Lambang negara kita kok seperti itu gitu loh.
Harusnya yang tegak, yang tegar gitu.
Sementara itu, Dinas Pendidikan.
Kabupaten Mojokerto mengaku belum menerima laporan.
Adanya LKS kontroversi tersebut.
Kalaupun itu isinya dari sisi isi maupun gambarnya itu memang kurang bersifat mendidik.
Ya, tentunya nanti akan saya koordinasikan dengan MKKS-nya.
Itu akan saya suruh mengkaji, kalau perlu ya harus dibatalkan.
Diperkirakan LKS yang melecehkan simbol negara ini.
Tidak hanya beredar di SMK Islam Wali Songo.
Namun juga telah beredar di sejumlah SMK lainnya di Mojokerto.